Memasuki hari libur Natal dan juga Tahun Baru, banyak sejumlah opsi tempat liburan.
Salah satunya ada Trans Snow World yang berlokasi di daerah Bintaro ini.
Ada kemudian banyak fasilitas yang khususnya musim winter ini jarang sekali dinikmati di Indonesia yang memiliki musim tropis.
Dan ada juga sejumlah pengunjung yang memilih jauh-jauh datang kemari dari luar Jakarta.
Hanya untuk menghabiskan dan menikmati fasilitas musim winter di tengah Jakarta ini.
Salah satunya ada Ibu Mita. Ibu Mita, halo, selamat pagi Ibu.
Ibu, saya mau nanya, ini kan dari Bandung ya tadi saya.
Kenapa milih liburan di sini bersama keluarga?
Terus karena tempatnya memang baru launching katanya ya.
Terus udah gitu suasananya baru, suasana Jepang gitu kan.
Terus udah gitu tidak terlalu jauh dari kota Bandung juga.
Terus bagus semua, anak-anak happy.
Terus kesannya ke sini gimana? Bagus, sesuai ekspektasi atau gimana, Bu?
Bagus, sesuai ekspektasi dan recommended pokoknya.
Selain digunakan sebagai ajang berlibur bersama keluarga,
Ada pula yang memanfaatkan untuk berlibur bersama teman dan pasangan.
Mau nikmatin liburan dari Depok. Seru banget sih, soalnya kan kita nggak ada salju kan.
Terus ada permainan salju yang kayak emang lumayan gede kayak gini.
Dekat dari rumah, kemudian ini masih lumayan baru ya.
Jadi wahananya masih oke banget.
Terus ramenya juga masih tolerable.
Terus udah gitu, kayaknya selain di sini cuma ada di Bekasi, enak banget.
Apa ya, menyenangkan, apa ya? Fun. Fun.
Pengunjung yang hendak bermain salju di Trans Snow World ini dikenakan tarif Rp300.000.
Dengan tarif tersebut, pengunjung bisa memanfaatkan sejumlah fasilitas.
Hingga kereta gantung di atas salju.
Baju buatan ini.
Untuk pengunjung yang tidak mengenakan pakaian musim dingin pun,
Disediakan sejumlah pakaian dingin yang bisa dibeli.
Untuk pengunjung yang datang tidak mempersiapkan diri atau dadakan itu kita mempersiapkan ada merchandise untuk pakaian winternya.
Jadi kita lengkap di sini.
Ribu itu kita free chairlift di atas.
Sudah termasuk kaos kaki dan sepatu boot.
Waktu durasi 2 jam.
Dari 2 jam itu ada toleransi 5 menit.
Berlibur banyak sekali menyediakan opsi tempat di kota DKI Jakarta.
Salah satunya untuk merasakan musim winter di tengah panasnya dan padatnya kota Jakarta.
Sisi Aspasia, Devi Fitriani, CNN Indonesia.